Kita ke topik lain, tim advokasi PDI Perjuangan untuk kasus suap.
Komisioner Komisi Pemilihan Umum Wahyu Setiawan mendatangi gedung Dewan Pers pada Jumat ini.
Mereka berkonsultasi dengan Dewan Pers mengenai pemberitaan terkait penangkapan Wahyu oleh KPK.
Yang menyeret nama Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Tim kuasa hukum yang terdiri atas 7 orang itu.
Datang ke Dewan Pers bukan untuk melaporkan media tertentu.
Melainkan untuk berkonsultasi tentang cuitan Andi Arief.
Yang dikutip di beberapa media dan pemberitaan yang tidak berimbang.
Karena tanpa meminta konfirmasi dari pihak PDIP.
Selama sekitar 1 jam mereka berkonsultasi dengan Wakil Ketua Dewan Pers.
Henry Hairudin Bangun, dan anggota lain.
Kami datang ke sini tidak sedang.
Mengancam kebebasan pers, yang justru kebebasan pers itu kita junjung tinggi.
Tidak sedang mengancam kebebasan pers kalau kami datang ke Dewan Pers.
Masalah yang kedua, kami ingin mencatatkan ibarat.
Ibarat ngajarin ikan berenang, maka mohon maaf.
Kami sedang menghadapi masalah dan karena itu tolong kami dibantu.
Agar Dewan Pers ini setidak-tidaknya melalui masalah-masalah yang kami hadapi.
Agar media itu kembali pada fitrahnya.
Teman-teman dari PDIP ini ingin berkonsultasi.
Ya, atas pemberitaan di media massa yang menurut tim PDIP ini merugikan.
Setelah ngobrol-ngobrol, kami selalu menganjurkan dari Dewan Pers.
Apabila merasa dirugikan oleh pemberitaan media, maka silahkan mengadu. Ya.
Artinya mengaduk sesuai dengan mekanisme.
yang disediakan oleh pdip
Yang disebut dalam Undang-Undang Pers adalah hak dari orang yang merasa dirugikan.